Aparat kepolisian mendatangi sejumlah resort dan hotel di Ubud, Kabupaten Gianyar, Bali yang berdiri di atas tebing sungai.
Kedatangan polisi ini untuk memeriksa dan mendata sertifikasi.
Serta prosedur standar pengoperasian lift pasca insiden jatuhnya lift yang merenggut 5 nyawa di salah satu resort di Ubud.
Personel Polsek Ubud mendatangi dan mendata seluruh penginapan.
Baik hotel maupun resort yang menggunakan lift sebagai fasilitas penunjang pada Selasa 5 September.
Hasilnya polisi menemukan ada dua resort yang menggunakan tram lift atau lift outdoor.
Yakni di resort yang menjadi lokasi insiden lift jatuh dan sebuah villa yang memakai tram lift untuk mengangkut barang.
Sedangkan hotel dan resort yang lain memakai lift indoor.
Polisi menyebut pengguna lift ini dikarenakan mayoritas penginapan di Ubud berdiri di tepian tebing atau di lahan vertikal.
Polisi juga akan memanggil seluruh pengelola penginapan untuk menyepakati prosedur standar pengoperasian dan keamanan penggunaan lift.
Kita data semua yang cuma ada satu ini aja, dan tadi yang di Villa Kartini itu juga untuk barang.
Yang lain-lain masih menggunakan lift-lift yang normali, lift di intern, inside, ya di dalam dia.
Dan itu juga kami akan data. Dan data semua terkait dengan sertifikasinya.